Disebut ingin menambah jumlah kementerian hingga 40. Presiden Joko Widodo mengaku tidak
Kementerian. Jokowi tegaskan soal susunan kabinet pemerintahan seharusnya.
Ditanyakan kepada presiden terpilih. Pak, di kabinet yang akan datang ada usulan itu mungkin Kalau kabinet yang akan datang.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka bilang,
Wacana menambah jumlah kementerian menjadi 40 masih digodok.
Gibran meminta agar wacana ini tak dibahas dulu hingga ada keputusan yang dibuat oleh Prabowo.
Nanti ya, masih dibahas, masih digodok lagi.
Apakah salah satu menteri yang kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas? Tunggu aja.
Tapi tunggu dulu ya, tunggu dulu, tunggu dulu.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman menilai penambahan kementerian di Kabinet Prabowo bukan suatu masalah.
Habib menilai semakin banyak kementerian akan semakin bagus.
Kewenangan membentuk kabinet, formasinya seperti apa, jumlahnya berapa.
Secara substansi, baik konstitusi itu ada di Pak Prabowo sebagai presiden elected.
Apakah besar, efektif, apa tidak efektif dan lain sebagainya kan tentu pertimbangan beliau.
Karena yang akan terima raport dari rakyat nanti beliau.
Kita serahkan kepada beliau melaksanakan dan mengeksekusi hak-haknya tersebut.
Jadi kalau memang ingin melibatkan banyak orang, menurut saya juga nggak ada masalah.
Kalau saya pribadi, karena gini, saya 5 tahun di DPR, banyak juga masukan soal kementerian-kementerian yang seolah-olah dipaksa untuk merge.
Sementara Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi menyatakan mendukung wacana penambahan kementerian di Kabinet Prabowo jika itu yang terbaik untuk rakyat.
Pak Presiden lah. Kita pokoknya yang terbaik buat bangsa, buat negara, buat rakyat, kita dukung.
Pak Projo menawarkan nggak, Pak?
Gini, setiap perkembangan itu memerlukan adjustment-adjustment kan.
Kan ditambah itu kan karena ada kebutuhan khusus.
Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara Hukum Administrasi Negara mengusulkan menambah beberapa kementerian baru.
Misalnya Kementerian Pangan Nasional, Kementerian Perpajakan dan Penerimaan Negara,
Kementerian Pengelolaan Perbatasan dan Pulau Terluar, serta Kementerian Kebudayaan.
Perlu merevisi Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008 tentang Kementerian Negara.
Yang telah mengatur jumlah maksimal kementerian, yakni total sebanyak 34 kementerian.
Di sisi lain, pakar hukum tata negara Ferry Amsari menyebut.
Wacana penambahan kementerian tidak efektif.
Ferry menyebut hal itu hanya jadi upaya bagi-bagi kue kekuasaan.
Dengan pengalaman ketatanegaraan kita.
Beberapa kali pemerintahan di masa lalu.
Dengan tidak efektif dan efisien.
Lebih berbasis kepada upaya bagi-bagi kue kekuasaan.
Kita cermati negara-negara besar dengan sistem presidensial.
Seperti Amerika, Brazil, dan lain-lain.
Ada upaya yang berbanding tidak setara dengan apa yang kita gagas.
Ferry juga menyebut negara dengan wilayah yang lebih luas.
Justru hanya memiliki 13 hingga.
Ini jadi gambaran membangun pemerintahan yang efektif dan efisien.